Seorang mencuri sepeda motor babak belur dihajar warga Kamis sore.
Tak hanya itu, pelaku sempat terseret mobil yang melintas saat berusaha menghindari amukan massa.
Beginilah video amatir yang diambil warga saat seorang pencuri motor terseret mobil yang melintas di jalan bypass Bandara Juanda, Sidoarjo.
Pencuri motor ini berusaha menghindari amukan massa dengan memaksa masuk ke sebuah mobil yang melintas.
Namun usahanya gagal dan justru terseret mobil hingga puluhan meter setelah mobil berhenti.
Warga yang mengejar langsung menangkap dan menghajar pencuri itu.
Beruntung beberapa saat kemudian pencuri tersebut diselamatkan oleh petugas yang berpakaian preman yang pada saat itu tengah melintas.
Meskipun sudah dimasukkan ke dalam mobil dengan kondisi diborgol.
Sejumlah warga yang jengkel karena wilayah desa mereka sering disatroni oleh maling terus berusaha mengejar pelaku.
Selanjutnya, petugas membawa pelaku serta warga korban pencurian ke Mapolsek Sedati untuk proses hukum lebih lanjut.
Termasuk sepeda motor yang dibawa lari oleh pelaku.
Riko Ardiansah, Sidoarjo.